Kesel. Ketua RW, doi.
Ya gimana gak kesel, Doi.
Persyaratannya di RW-nya teh begitu, udah ngeri.
Serem gitu maksudnya, Ceng?
Aduh, bukan begitu, maksudnya begini.
Mak, Aceng di sini, Mak.
Aceh nggak ke rumahnya aku.
Kamu ngerti doi?
Ngerti atuh, Kum.
Kok kamu ngerti? Dia kan ngomongnya panjang juga.
Kan si Debbie memang anak paling kaya di Ciraos, Ceng.
Kamu gak ngerti, Ceng?
Kamu orang paling melehoy di Ciraos.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pasti ada yang ingin kamu tanyakan.
Saya teh mau mengajari anak-anak mengaji, Pak Ustadz.
Saya senang mendengarnya.
Sebenarnya sudah lama saya ingin menginstruksikan kamu.
Tapi tidak saya lakukan.
Karena saya ingin itu timbul dari inisiatif sendiri.

Beda yang disuruh dengan yang timbul dari kesadaran.
Tidak sia-sia kamu saya ajari selama ini.
Ini berdasarkan inisiatif saya sendiri, Pak Ustadz.
Insya Allah lahir batin saya siap mengajari anak anak mengaji.
Kalau mau jadi murid saya.
Insya Allah secepatnya, Pak Ustadz.
Febri teh pengen ke desa-desa yang terpencil.
Menyembuhkan semua orang.
Dan memberikan pengetahuan tentang kesehatan.
Agar mereka jadi sehat dan gak gampang sakit.
Kayak Bu Dokter Clara.
Bu Dokter Clara teh ke Ciraos ini untuk membantu banyak orang.
Yang saya dengar juga begitu, Ce.
Idan sama Neneng teh ke pengadilan agama.
Untuk mendaftarkan gugatan cerai.
Neneng teh ke sininya aja sama pacarnya.
Pacarnya sama sama kerja di Hongkong.
Memang pacarnya teh orang mana?
Orang Ciawi, Ce.
Dia teh di Hongkong kerjanya di kafe.
Berarti Idan udah nggak tinggal sini lagi dong, Tang?
Dia di sini mau tinggal di mana?
Kasiannya si Idan.
Dipulangkan ke rumah orang tuanya.
mudah mudahan kita emang enggak ya cik
Ini ke bawahinnya gimana sih, Tut?
Moms, itu tuh yang pojok kanan.
Tuh yang gambar panah ke bawah itu.
Itu tuh yang ada gambar garis.
Terus ada segitiga kebalik tuh.
Kamu kan tinggal tunjukin aja.
Baru juga mau dibaca, Tuti.
Kok begitu kamu?
Pengen jadi pemain basket tim nasional, Bu Guru.
Profesional, terkenal, tinggi.
Kayak pemain-pemain NBA di sana.
Nanti jadi terkenal.
Ya enggak atuh, Pep.
Ya nggak tahu deh.
Ujung-ujungnya pasti pamer kekayaan.
Ah, biarin aja lah, Ceng.
Daripada kamu gak ada yang dipamerin.
Apa yang dipamerin coba?

Sedih ngeliat kamu. Coba.
Bayangin anak sudah mulai besar.
Istri kerja di Arab.
Transfer tiap bulan.
Uang jajan dijatahin sama mertuanya sendiri.
Ih, aduh itu mah keterlaluan bener deh.
Sumpah saya mah sedih lihat kamu.
Ini gimana nih urusan ketua RW?
Nah itu, Kum.
Duh, surat edarannya mah parah si Kemet mah.
Pak Ustadz atau Kang Dadang.
Dadang kesel kan saya cuma ngingetin.
Itu surat edarannya, Doi.
Udah mendingan suruh Pak Kemet itu.
Pak Ustadz Kemet itu, Doi.
Jadi RW aja.
Gak usah pakai rapat-rapat segala.
Saya juga ngomong begitu sama si Ujang.
Ya sudah, langsung saja Pak Kemet lagi jadi RW.
Minimal 5 tahun jadi ketua masjid.
Kan dia doang yang seperti itu.
Kamu mikir apa doi?
Enggak ada yang saya pikirin.
Saya mikirin Aceng kok marah-marah.
Mang, Mang, tunggu sebentar ya.
Udah tunggu sebentar aja di sini.
Ini buat Mang. Naon itu, Neng?
Ini kan masih bagus, Neng.
Bagus buat Emang.
Ini mah bagus pisan atuh, Neng, buat anak saya.
Makasih ya, Neng.
Jangan diterima, nanti kamu dimarahin bapaknya.
Saya tuh udah dikasih, Mak, sama si Neng.
Papa tahu Debbie mau kasih baju.
Tapi ini perbuatan baik, Nek.
Ya, baik buat Debbie.
Belum tentu baik buat papa.
Simpen lagi baju-bajunya ya.
Simpen lagi ya.
Emang mau dimarahin bapaknya?
Makasih, Mak.
Eh, mau ke mana?
Dia mau ngambil sampah tuh, Mak.
Ada, lagi di samping.
Tidak usah, biar saya saja ke samping.
ya kan makanya percuma diadain pemilihan rw
Ya kan makanya percuma diadain pemilihan RW.
Ngomongin apa sih? Kok semuanya pada kesel?
Ketua RW, doi.
Ya gimana gak kesel, Doi.
Persyaratannya di RW-nya teh begitu, udah ngeri.
Serem gitu maksudnya, Ceng?
Aduh, bukan begitu, maksudnya begini.
Mak, Aceng di sini, Mak.
acing gak ada rumahnya